Tenaga kesehatan merupakan garda terdepan saat perang melawan pandemi COVID-19.
Upaya perlindungan dilakukan pemerintah secara maksimal agar tidak ada lagi nakes yang menjadi korban.
Kelengkapan alat, fasilitas kesehatan hingga insentif juga diklaim sudah dipenuhi.
Bahkan prioritas vaksinasi juga ditujukan kepada tenaga medis atau tenaga kesehatan.
Meski begitu, sebagian pihak menganggap jika kondisi tersebut belum cukup karena masih tingginya angka kematian nakes akibat beban kerja yang cukup tinggi.
Bagaimana memahami kondisi dilematis seperti ini?
Apa strategi lain yang disiapkan sebagai langkah mitigasi guna menekan tingginya angka kematian tenaga kesehatan?
Bergabung bersama kita dua orang narasumber dari luar studio lewat sambungan Zoom.
Yang pertama, Prof. Zubairi Jurban, Ketua Satgas COVID-19 Ikatan Dokter Indonesia.
Selamat malam, Assalamualaikum Prof.
Selamat malam, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Kita juga masih menunggu untuk terhubung dengan Ibu Neti.
Prasetyani, anggota Komisi 9 DPR RI dari fraksi PKS untuk juga bergabung malam ini dengan kita.
Tapi sembari menunggu saya langsung ke Prof saja untuk bicara lebih lanjut soal topik kita malam ini.
Prof, sehat ya Prof ya?
Alhamdulillah, semoga kita semua diberi sehat dan terus bertahan dengan kondisi yang tidak menentu seperti sekarang.
Bicara kondisi, Prof, bagaimana kita bisa memahami kondisi dan situasi hari ini?
Kasus terus bertambah.
Juga ancaman kematian nakes juga tinggi.
Kemarin data per Desember dikatakan ruang ICU dan juga isolasi juga semakin kritis di sejumlah provinsi.
Apa yang terjadi sebenarnya, Prof?
Iya, memang benar bahwa terjadi kenaikan jumlah orang-orang yang terinfeksi, kemudian yang masuk perawatan, yang masuk ICU.
Namun kita juga harus melihat peta dunia.
Dunia itu menunjukkan bahwa walaupun penduduk kita nomor 4 dari seluruh dunia setelah China, India, Amerika, kemudian Indonesia.
Namun jumlah kasus kita di internasional itu pada urutan ke.
20. Jadi tidak terlalu buruk.
Oke, sampai kapan?
Ya, namun kenyataannya sekarang itu kan dari sisi dunia.
Tapi yang penting kan.
Kebetulan kita kan ada di Indonesia.
Ya masalah kita bagaimana.
Masalah kita adalah persentase kasus yang positif mingguan itu selalu di atas 20% rata-rata untuk Indonesia.
Itu sesuatu yang amat serius.
Karena berarti penularan terjadi lebih mudah, jauh lebih mudah daripada minggu-minggu sebelumnya.
Jadi memang kita harus lebih hati-hati.
Oke, artinya fatality rate yang sekarang ini sudah melebihi ketentuan yang di.
Ditetapkan oleh Badan Kesehatan Dunia.
Dan sampai kapan kemudian, Prof, kita bisa diberikan narasi bahwa kondisi kita walaupun di posisi 20.
Tapi ini kalau terus terjadi, kalau semua prokes ataupun juga protokol kesehatan yang diterapkan ini hanya sebagai jargon saja.
Tidak menutup kemungkinan kalau kondisi ini akan terus terjadi eskalasinya.
Iya benar, terus terjadi, mau tidak mau, senang nggak senang.
Artinya pemerintah kita semua harus menyiapkan agar rumah sakit rujukan ditambah.
Agar bed di rumah sakit rujukan ditambah.
Agar ICU ditambah.
Agar nakesnya yang kerja di rumah sakit rujukan ditambah.
Agar APD-nya, kemudian obat, reagensia, semuanya ya harus ditambah secara berkala.
Itu memang harus demikian.
Belajar pengalaman baik dari Italia, dari Spanyol, dari Perancis.
Dari Inggris, juga dari Amerika, dan dari banyak negara lain memang demikian.
Oke, Prof, kita fokus kepada bagaimana perlindungan yang diberikan kepada tenaga kesehatan saat ini.
Kondisinya memang kita tidak bisa menutup mata bahwa sampai hari ini sudah 500 lebih begitu ya.
Dan kemarin saja di Desember itu ada 100 lebih nakes yang apa ya?
Yang gugur begitu dalam berperang melawan pandemi COVID-19 ini.
Bagaimana kemudian memahami rasio tenaga kesehatan baik dokter atau perawat.
Mulai dari dokter umum sampai dokter spesialis.
Dengan pasien yang ditangani.
Ini berapa banyak perbandingannya kalau dari data yang Anda punya?
Yang saya punya adalah data berapa yang meninggal.
Asal sebagian besar dari dokter umum.
Ada juga yang spesialis.
Kemudian beberapa guru besar.
Dan beberapa orang yang bekerja di rumah sakit rujukan.
Sebagian lagi tidak bekerja di rumah sakit rujukan.
Artinya juga kita harus lihat pembanding di beberapa negara lain.
Dan untuk melindunginya.
Jadi pertama dari teknis administratif.
Selain juga dengan APD-nya.
Juga dengan teknis itu misalnya ventilasi.
Kemudian bagaimana menyaring partikel udaranya.
Kemudian kalau mengenai administratif itu.
Bagaimana cara mengenai ruangan untuk APD-nya.
Bagaimana kalau waktu sholat?
Bagaimana waktu makan siang.
Itu harus pengaturan.
Dan juga bagaimana orang kalau masuk rumah sakit itu harus diperiksa apa saja.
Apakah harus diwawancara mengenai ada riwayat panas tidak.
Nah itu semuanya untuk menjaga agar nakesnya terlindungi.
Dan juga yang penting adalah triase di tempat masuk.
Karena di situ ternyata beberapa kali di beberapa rumah sakit itu.
Tes awalnya kurang canggih, kurang sensitif.
Jadi sudah, oh ini nggak sesuai dengan COVID, masuk ruang rawat biasa non COVID.
Ternyata setelah beberapa waktu kemudian terbukti bahwa pasiennya adalah pasien COVID.
Nah, selama beberapa hari.
Perawat non COVID ini kan bisa menularkan ke.
Perawat, ke dokter.
Dan juga ke tenaga administratif yang lain yang ada di ruang rawat non-COVID.
Jadi memang semua harus dilindungi.
Oke, itu secara teknis saya butuh penegasan sebelum lebih lanjut.
Prof, betulkah kemudian jadwal atau shift yang terlalu panjang?
Yang diberikan kepada nakes ini menjadi satu persoalan tersendiri.
Sehingga kemudian beban kerja yang tinggi.
Baik secara mental dan fisik ini juga mempengaruhi terhadap kesehatan.
Sehingga tingkat kematian terhadap nakes juga tinggi.
Dan nanti juga saya akan konfirmasi ke Ibu Neti.
Bagaimana Anda melihat situasi seperti ini?
Konteks dari perlindungan terhadap tenaga kesehatan.
Apa seharusnya mitigasi yang dilakukan?
Kita akan kembali usai jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast. Kita kembali.
Faktor kelelahan akibat overshift yang dijalani oleh tenaga kesehatan sehingga kemudian.
Ini juga membuat tenaga kesehatan ini rentan tertular.
Menular dan berujung kepada tingginya juga.
Kematian tenaga kesehatan. Bagaimana memahami ini, Prof? Ya, kalau masyarakat abai, kemudian pada jalan-jalan.
Jalan keluar, kemudian tertular masuk ke rumah sakit sehingga rumah sakit makin padat. Nah itu tentu dokternya menjadi lebih capek kalau lebih banyak pasien. Terus kita menunggu tambahan dokter belum hadir, jadi.
Memang harus ditambah tenaga kesehatannya agar longgaran sedikit, tentu akan capai. Kalau capai, tentu menjadi kurang waspada. Kalau kurang waspada, maka lebih mudah tertular. Kalau tertular ya bisa sakit, bisa meninggal. Jadi memang itu serba tidak mudah. Dan pada minggu-minggu ini makin naik terus. Jadi persentase kasus positif mingguan itu selalu di atas 20% untuk Indonesia. Itu amat amat mengkhawatirkan.
Boleh tahu satu nakes itu bisa melayani berapa pasien, Prof, kondisi saat ini? Oh iya, pada prinsipnya semua nakes yang di rumah sakit masih cukup.
Sekarang. Namun begitu mulai penuh, dan kita kan sudah atur, jadi gantian, jadi tidak ada terus di ruangan di tempat pasien. Jadi bergantian ada di sana dan saat ini masih bisa diatur sehingga masih kurang dari 40 jam per minggu. Namun kadang-kadang saya lihat ada juga, kan nakes tidak hanya dokter, perawat juga harus diatur supaya tidak lebih dari
Oke, tapi kalau kita melihat.
Gambaran situasi dengan angka yang
Terus eksponensial terjadi.
Tentu hal hal ini perlu menjadi.
Kewaspadaan tersendiri. Saya ke Bu Neti dulu.
Bu Neti, bagaimana
Kemudian kita bisa.
Melihat kondisi hari ini? Kalau
Konteks melindungi tenaga kesehatan.
Sudahkah maksimal apa yang
Dilakukan pemerintah saat ini?
Ya, sebetulnya kita perlu
Melihat dari dua.
Perspektif ya, Mas, karena.
Kalau kita bicara tentang.
Pemerintah melalui Pak Doni.
Sebagai ketua Satgas.
Perlu ada libur, termasuk.
Juga ada pengaturan untuk.
Shifting tenaga kesehatan.
Setuju ya, pada titik itu setuju.
Artinya kita perlu juga.
Kebijakan yang berpihak kepada nakes.
Namun tentu saja.
Situasi seperti ini kan terjadi.
Di titik hilir ya, artinya begini.
Ini adalah situasi.
Terdampak dari kebijakan di hulu.
Ingin mengingatkan pemerintah.
Bahwa kebijakan kita.
Tentu saja harus memotret.
Kenapa kemudian saya katakan seperti ini?
Karena kalau kita mau jujur.
Kerja para nakes ini nggak semuanya.
Kondusif ya. Jadi artinya ada.
Keamanannya kurang, seperti itu.
Nah, hal seperti inilah yang menurut saya.
Harus dipotret secara menyeluruh.
Apalagi hari ini kita punya Menkes baru.
Ini tentu menjadi batu ujian.
Pertama bagi Menkes.
Untuk membenahi seluruh kebijakan.
Penanganan pandemi dari hulu ke hilir.
Seperti itu. Termasuk juga.
Tadi Prof. Zubairi mengatakan.
Nakes kita oke lah sekarang.
Masih cukup memadai. Tapi kalau kita mau jujur,
Dengan jumlah penduduk ini kan sangat sangat.
Timpang ya, sangat jauh.
Seperti itu. Termasuk juga.
Ketersediaan tempat tidur. Ini sering.
Kali dibahas dalam rapat-rapat.
Ini menjadi satu.
Momentum bagi pemerintah untuk memotret.
Keseluruhan apa sih yang
Menjadi permasalahan di titik.
Hulu yang kemudian berdampak pada titik hilir.
Kan kita pernah mendapatkan kabar.
Bahwa ada nakes yang menggunakan.
APD dari jas hujan.
Dan sebagainya. Nah, itu kan.
Harus mengingatkan pemerintah bahwa.
Kebijakan itu jangan reaktif.
Jangan setelah kemudian.
Berjatuhan, baru kemudian.
Direspon. Sejak awal.
Itu harusnya sudah mulai.
Difikirkan oleh pemerintah. Termasuk.
Pencairan insentif buat nakes kan itu.
Juga ada sengkarutnya.
Nah, kita berharap bahwa ini harus.
Dibenahi satu persatu dan bahkan.
Apa solusi yang ditawarkan?
Untuk memitigasi situasi seperti ini.
Yang Anda bilang dari hulu ke hilir.
Ini sudah harus memang di.
Dibedah satu persatu begitu.
Ya, tentu saja.
Doni Monardo mengusulkan seperti itu.
Pemerintah dalam hal ini.
Kementerian Kesehatan harus segera.
Melakukan koordinasi ya dengan berbagai
Pihak seperti itu. Karena bagaimanapun.
Ketika kita bicara tentang moralitas.
Ini perlu dukungan semua pihak.
Seperti misalnya kalau kemudian.
Mereka perlu istirahat ya.
Dan kemudian jarak tempuh.
Rumah sakit dengan tempat tinggal.
Mereka atau tempat kos mereka.
Jauh, tentu ini kan melibatkan.
Perhimpunan Pengusaha Perhotelan.
Misalnya seperti itu PHRI.
Yang itu juga harus melibatkan.
Sejauh mana kemampuan.
Komunikasi dan juga koordinasi.
Antara pemerintah dalam hal ini.
Kementerian Kesehatan dengan pemerintah daerah.
Karena kan kalau kita bicara tentang
Tenaga kesehatan ini kita.
Jangan hanya memotret yang ada di perkotaan.
Dan yang ada di wilayah.
Jakarta dan sekitarnya ya, tapi juga di
Provinsi daerah yang lain.
Oke, jadi Anda ingin mengatakan bahwa kemudian.
Komunikasinya masih setengah-setengah, hanya berpusat.
Di ibu kota saja begitu?
Tidak lantas seperti itu. Tapi
Awal 2021 kan gitu. Jadi artinya.
Ya sekaranglah saatnya gitu.
Bagi Menkes untuk kemudian.
Nakes yang hari ini sebetulnya.
Kan kalau kita sering
Bilang garda terdepan, padahal kan sebetulnya.
Garda terdepan ya masyarakat itu sendiri ya.
Nakes menjadi benteng terakhir sebetulnya.
Seperti itu. Nah, tapi kan hari ini.
Ketika kita bicara tentang benteng terakhir.
Toh akhirnya dengan.
Kasus yang eksponensial yang menjadi harapan.
Masyarakat, begitu juga.
Pemerintah adalah nakes. Nah, oleh karena
Hari ini kita punya tanggung jawab.
Yang sama besar untuk.
Kebijakan kesehatan nasional.
Yang berkeadilan gitu. Jadi artinya.
Kemudian juga kapasitas layanan.
Kesehatan. Ini kan semuanya.
Saling terkait satu sama lain. Tidak bisa.
Hanya kemudian kita bicara.
Nakesnya saja. Nakes bisa bertahan kalau
Kemudian tadi lingkungan.
Kerjanya kondusif, ekosistemnya.
Kemudian mendukung, kan begitu.
Ya. Nah, termasuk bagaimana.
Pelindungan negara terhadap nakes ini juga.
Ditunjukkan kapan mereka harus.
Tes, seperti apa.
Seperti itu. Nah, seperti ini ya.
Menurut saya harus dilakukan oleh pemerintah.
Oke, saya terakhir ke Prof Zubair.
Prof, bagaimana kemudian.
Atau possibility dari.
Apa yang tadi disampaikan.
Oleh Bu Neti bahwa.
Rencananya ada wacana juga untuk
Membentuk Badan Perlindungan Tenaga.
Kesehatan. Ini seberapa
Mungkin akan dimulai, Prof, di 2020?
Iya, itu kan sekarang Indonesia.
Pada angka sekitar 700 ribuan.
Dihindari akan naik terus, satu saat bisa.
1 juta bisa lebih.
Nah, pada waktu itu kan setiap kali.
Harus nambah-nambah terus.
Jadi artinya monitor evaluasi harus.
Ketat, kemudian secara
Berkala, minggu, 2 minggu.
Paling lambat 3 minggu sekali harus.
Ditambah fasilitasnya maupun.
Para nakesnya jangan sampai.
Kecapean sehingga kurang.
Waspada sehingga mudah tertular.
Jadi ini memang.
Masalah yang akan terus.
Ada dan makin lama makin.
Berat, tapi itu terjadi di semua.
Negara, di semua negara dia.
Sebagian atau bisa dikatakan.
Negara mengalami masalah ini.
Tenaga kesehatan, mengenai.
Namun tolong diingat bahwa dokter itu.
Ada yang bekerja.
Di ICU, di mana.
Amat mudah terjadi penularan.
Tindakan-tindakan demikian juga.
Yang memeriksa swab itu juga.
Berisiko tinggi, kemudian.
Yang kelompok kedua yang ada di ruang.
Rawat COVID yang biasa.
Itu juga risiko. Kalau tadi amat tinggi.
Ini tinggi. Kemudian para
Dokter yang berpraktek.
Untuk mengobati penyakit yang lain itu juga.
Ternyata berisiko karena ternyata.
Beberapa pasien yang
Sedang berhadapan dengan.
Dokter itu ternyata.
Mengandung virus yang bisa menularkan.
Ke dokternya tanpa diketahui oleh dokter.
Tanpa juga pasiennya.
Merasakan. Dan yang keempat adalah
Kelompok dokter yang tidak bekerja.
Di layanan kesehatan. Karena itu.
Kita masih bisa merekrut.
Tenaga kesehatan tenaga kesehatan.
Yang bekerja di luar.
Layanan kesehatan untuk.
Ruang rawat COVID.
Yang amat sangat kita harapkan. Oke, baik Prof.
Evaluasinya akan terus berjalan.
Paralel juga dengan apa yang ditawarkan.
Ibu Neti tadi bahwa.
Ada solusi-solusi dari hulu ke hilir.
Yang juga harus diterapkan.
Sehingga kemudian bisa menekan terus angka.
Penularan karena memang kita tahu.
Bahwa sampai saat ini.
Publik masih menilai bahwa.
Protokol kesehatan ini.
Masih sebagai formalitas saja.
Jangan ada anggapan lagi seperti itu agar kemudian.
Masyarakat kita bisa terlindungi.
Masih panjang kerja kita semua.
Untuk ini tidak hanya.
Tenaga kesehatan tapi juga masyarakat itu sendiri.
Terima kasih Prof Zubairi sudah bergabung.
Dan Ibu Neti sudah bergabung, waktu kita singkat sekali.
Kita kembali berbincang di lain waktu.